Polda Metro Jaya menetapkan 11 orang sebagai tersangka dalam kasus penyerangan kantor Kementerian Dalam Negeri di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono menyatakan penetapan 11 orang sebagai tersangka penyerangan kantor Kementerian Dalam Negeri berdasarkan hasil rekaman kamera pengintai atau CCTV.
Di mana 11 orang itu terbukti melakukan pemecahan kaca mobil dan juga perusakan pot bunga yang ada di kantor Mendagri.
Jadi dari 15 orang itu setelah kita lakukan gelar perkara, 11 orang kita nyatakan tersangka, ya, 11 orang.
Kemudian tadi malam jam 22, 11 orang kita tahan.
Kita lakukan penahanan dan saat ini kita nanti akan memeriksa beberapa saksi itu dari korban yang sakit. Kita masih akan meminta di sana.